Mikirnya apa.
Aduh Kiki, Kiki. Ih, nanti kalau pulang belanja. Iya, Mbak. Lu kenapa? Kok kayak lagi seneng gitu?
Senyum-senyum sendiri deh.
Hari ini Kiki bahagia.
Mbak Mirna tahu nggak kalau Kiki
Habis dianterin Mas Randy.
sama mbak merina
Mamanya pulang ke sini.
Udah gitu, Mbak Mir.
Kayaknya itu ya mamanya Mas Randy itu.
Calon mertua idaman.
Lah sama Ibu Rosa.
Ya ampun, Kiki.
Pantesan lu seneng banget.
Pokoknya gue doain yang terbaik.
Banget buat demplon.
Mudah-mudahan Lebaran tahun ini.
Tapi tadi Kiki sempet deg-degan tau, Mbak.
Soalnya pas Kiki dianterin pulang ke sini.
Kiki takut kalau mamanya Mas Randy juga masuk rumah.
Di, kenapa lo jadi takut?
Itu.
Terus pekerjaan Kiki itu asisten CEO perusahaan Rusia.
Jadi dia nggak bilang kalau Kiki ini pekerjaannya asisten rumah tangga.
Ngapain lu pakai bohong sih?
Ih, entar lo gak dapet rezeki.

Ih, lu mah bener-bener ya.
Ketahuan makin repot.
Udah deh Ki, hidup tuh udah ribet.
Jangan bikin tambah ribet lagi.
Jangan pernah lo bohong, terus lo bohong lagi buat nutupin kebohongan lo yang lain.
Amit amit Kiki, hidup lo kagak tenang Ki.
Ya harus, harus. Lebih cepat lebih baik.
Sama emaknya, jangan sama Randy doang.
Aduh, baru gue aminin loh.
Mana yang harus gue bantuin?
Oma udah better.
Rena, boleh tolong ambil.
Ros, aku telepon mau minta maaf ya ke kamu.
Kemarin itu aku kan agak sinis ke kamu dan memang kata-kata aku kelepasan.
Pasti ini berat buat kamu juga.
Ya, kamu gak suka menantu kamu dituduh.
Aku pun juga gak akan suka kok. It's okay.
Iya, soalnya kan itu tuduhannya nggak berdasar, Ros.
Ya kalau nggak berdasar seperti itu kan artinya fitnah, ya kan?
Karina, kita tunggu aja sampai pelakunya terbukti.
By then, pada saat itu kita akan tahu siapa yang salah.
Siapa yang salah?
Rosa, jelas-jelas yang salah sudah dihukum.
Hukuman itu jatuh ke orang yang salah.
Ros, mungkin ada baiknya pembicaraan ini kita selesaiin dulu ya.
Nggak perlu diperpanjang.
Aku telepon cuma mau ngomong itu aja kok ke kamu.
Katanya tadi mau baikan.
Mau ngomong baik-baik.
Kok sekarang malah sewot gitu?
Ngotot kalau Andin nggak bersalah.
Ada jelas-jelas Andin yang di penjara kan, Pak?
Udah deh, Pa.
Mama tambah pusing sekarang.
Aduh, mama ini gimana sih?
Gue harus jadi menantu yang lebih baik lagi buat Mama Karina.
Mama tuh kagum.
Sama Mbak Kim. Orangnya tuh low profile banget ya, Ren.
Padahal dia itu orang kaya raya.
Udah gitu rumahnya juga gede banget.
Tapi dia itu masih mau nyapa security-nya.
Kayak nggak ada jarak gitu ya, Ren.
Aduh, gimana caranya ya?
Kalau sebenarnya Kiki itu bukan asisten CEO perusahaan Rusia.
Dan rumah Pondok Pelita itu bukan rumah Kiki.
Ren, kamu tanya dong sama Mbak Kim.
Kapan-kapan boleh nggak kalau kita bertamu ke rumahnya?
Ya sekedar makan malam gitu.
Atau enggak, Mama bawain makanan kesukaannya dia.
Rujak cingur gitu kan suka.
Nanti-nanti aja ya ngebahas itu.
Aku capek banget hari ini.
Pengen mandi, bersih-bersih terus tidur.
Diomongin gitu pasti jawabannya.
Tidur, mau tidur capek.
Duh, mana sih Randy?
Ada yang mau gue tanya nih.
Si Elsa yang lo ceritain tadi.
Dia kan udah punya suami.
dia udah punya suami
dia udah punya suami
Ya.
Nanya soal itu terus.
emang lo udah kepentingan
Gini loh bro.
Gue tuh dari tadi cuma penasaran aja.
gue tuh dari tadi cuma penasaran aja
Semenjak lo dipukul sama suaminya itu.
Lo tenang aja.
Bu.

Kayaknya Ricky udah mulai curiga nih sama gue.
Kenapa? Mama sakit lagi ya?
Sayang.
Don't have to worry ya.
Kamu gak usah khawatir.
Gak usah khawatir.

Ya.

biar oma penge penge aja

Aja.
Hatiku selalu hangat bersama Reina.
Kamu malaikat kecil di rumah ini.
Bikin Oma lebih tenang.